Ke informasi lainnya, Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi Tjahjo Kumolo mempersilahkan jika ada pihak yang menggugat sejumlah pertanyaan di tes wawasan kebangsaan.
Ya, Cahyo mengklaim pertanyaan dalam tes kebangsaan ini sudah sesuai aturan dan standar yang ada.
Menurut Cahyo, meski tidak ikut dalam pembuatan soal di tes kebangsaan pegawai KPK, ia menjamin setiap pertanyaan dibuat oleh asesor atau tim independen.
Bentuk tes menyerupai psikotes yang komprehensif dan sudah sesuai standar.
Hasil tes pun berupa indikator lulus atau tak lulus.
Sebelumnya mantan jubir KPK Febri Diansyah sempat menyoroti salah satu pertanyaan di tes yang mengharuskan peserta tes memilih Al-Quran atau Pancasila.
sebelumnya mantan jubir kpk febri diansyah sempat menyoroti salah satu pertanyaan di tes yang mengharuskan peserta tes memilih al quran atau pancasila